Followers lo banyak, sampai gue harus ikutin keseharian lo gitu.
Nah, nggak apa-apa, sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit.
Nanti duitnya selangit bikin Gina kepingit.
Sekarang mau lu ayam kate, besok mau lu jadi ayam apa?
Waduh, ada yang nelfon nih.
Lah, kok Bobby sih?
Ini siapa emang gue punya kembaran ya?
Kan yang kembar sama gue cuma si Roman.
Wah, angkat nih. Kalau nggak diangkat, ntar dia datang lagi.
Gua ngaca aja serem apalagi ketemu diri gua sendiri.
Wah, ini Sisi ya?
Iya ini Sisi, Ibob, handphone kita ketukar.
Sisi mah bisa-bisaan aja, bilang aja.
Ini akal-akalan Sisi kan?
Eh, Bobby kasih tahu ya. Bobby itu gebetannya banyak.
Ada Selena Gomez, ada Duo Serigala.
Bu, biduan semua gebetan ibu mah.
Cemburu ya cemburu, jangan cemburu dong.
Apaan sih Bob nuduh-nuduh aja di sembarangan.
Udah ah, pokoknya Sisi nggak mau tahu. Sisi mau HP Sisi itu balik.
Yalah, Sisi juga gak tahu kenapa handphone kita tuh bisa ketukar.
Ya, Ibob juga mau HP Ibob balik.
Makanya buruan tukeran deh mendingan.
Yaudah, kita ketemuan di kafe.
Ibu balikin HP Sisi, Sisi balikin HP Ibu. Oke?
Oke, atur aja ya, Sisi.
Sih bisa aja. Modus aja sama ibu apa?

Dulu Mbak, saya cek dulu bentar ya.
Kenapa sih, Bang?
Acara mogok segala lagi.
Kenapa sih, Mas?
Gak tahu nih, kayaknya businya deh.
Yah, baterainya udah mau habis lagi.
Mas, cepetan dong, Mas.
Iya nih, saya berusaha cepet nih.
Nah, ini baru HP Bobby.
Nah, ini baru HP-nya Sisi.
Eh Sisi, ini kuotanya masih komplit kan?
Belum dipakai-pakai bukan.
Cuma masalah kuota doang, lebay banget.
Untung HP juga balik kan?
Cuma masalah pulsa kok.
Kalau mau pakai kuota itu harus nabung dulu seminggu.
Ya elah, ntar juga gue beliin.
Eh, lo gak foto kan di sini di handphone gue?
Satu doang sekali ngetes kamera.
Sisi nggak sengaja.
Bob serius, Sisi gak sengaja.
Tapi Sisi jangan mancing-mancing Ibob dong.
Ih, apaan sih, Bob?
Udah, mendingan sekarang kita jauh-jauhan aja.
Seperti kata Ibob kemarin.
Kita harus jauh dari fitnah dan hal-hal yang mudarat. Oke?
Tapi nanti ketemu lagi ya.
Kok mereka ngomongnya sebentar banget ya?
Ya udahlah, gak apa-apa.
Yang penting kan tadi udah sedikit ada kode-kode tersemar tuh.
Terus Bobby pegangin.
Habis itu mereka tatap-tatapan kayak film-film ini.
Terus habis ini apa lagi?
Nanti aku pikirin lagi deh.
Kita cabut aja yuk.
Pas dia nembak gue waktu dulu.
Kok lu sih, Rega?
Tadi gue ke rumah lo.
ketepan bantu lu lu kaya gitu
Makanya gue samperin.
Karena kemarin gue marahin lo.
Gue kangen sama lo, Bel.
Lo itu cuma mantan gue.
Itu cuma masa lalu.
Jadi mendingan sekarang lo pergi dari sini.
Lo yang pergi dari sini.
Ini semua karena Roman.
Gue bakal hancurin si Roman.
Ngapain sih lo masih di sini?
Kok macet sih?
Kesian kan kalau Roman nungguin gue di sana.
Kok masih sepi?
Belum datang dia.
Lan. Ih, Roman picisan. Lo ngapain di sini? Sorry. Sorry, sorry. Lo ngapain di sini?
Oh, lo ngikutin gue ya? Lo stalking gue kan? Hmm? Stalkerin lo. Lo artis. Followers lo banyak. Sampai gue harus ikutin.
Keseharian lo gitu. Udah jujur aja, Lan. Ngapain sih lo ajakin gue berduaan di tempat kayak gini?
Apa? Gue ngajak lo berduaan di tempat kayak gini? Ya ampun, di dunia ini tuh kayak gak ada cowok lain aja.
Gitu ya kalau gue harus ngajak lo. Mikir. Masih aja ngeles. Kan jelas-jelas lo yang ngajakin gue.
Gue itu ke sini janjian sama Karin.
Gak percaya? Karin. Gue kasih bukti ya. Mana? Sabar dong.
Kok nggak aktif? Aktif atau nggak ada pulsa?
Ninggalin gue sih? Tega banget ngebiarin gue sendirian. Dasar Roman picisan. Bener kan?
Lo gak bisa jauh-jauh dari gue.